Kapal Rumah Sakit Terapung Kesatria Airlangga kembali bersandar di Pelabuhan Tanjung Perak, Surabaya.
Setelah menjalani misi sosial selama lebih dari 2 pekan.
Pada akhir Maret, rumah sakit terapung ini kembali akan berlayar ke Pulau Sapeken, Madura.
Rumah Sakit Terapung Satria Erlangga baru saja menuntaskan misi pelayaran keduanya.
Pada pelayaran pertama, Kesatria Airlangga berlayar ke Pulau Bawean yang menjadi bagian dari Kabupaten Gresik.
Kemudian dilanjutkan ke Pulau Kangean di Kepulauan Kabupaten Sumenep.
Di dua pulau itu, tim medis memberikan pelayanan kesehatan kepada hampir 1.500 warga.
Berbagai tindakan medis dilakukan, mulai dari operasi skala kecil sampai besar, termasuk operasi sesar.
Semua layanan kesehatan ini diberikan secara gratis atau cuma-cuma.
Kasus terbesar itu yang pertama adalah katarak.
Jadi dilakukan operasi katarak, kemudian kasus-kasus bedah yang bisa dioperasi misalnya hernia, lipoma.
Kemudian yang terakhir kemarin bahkan operasi besar seperti mioma.
Dan kemudian yang sangat membanggakan kami, dan ini juga katanya berkah bahwa di ruang operasi ini pernah dilakukan operasi bedah sesar.
Bahkan ada orang tua bayi yang memberikan nama bayinya Putri Ksatria Erlangga.
Ungkapan rasa terima kasihnya.
Meski kapal kayu, peralatan medis rumah sakit terapung ini cukup lengkap.
Ruangan disekat-sekat, dibagi menjadi dua kamar operasi, ruang pulih sadar, sterilisasi, laboratorium, sampai gudang obat.
Kapal ini biasanya membawa lebih dari 40 tenaga medis, yakni dokter spesialis dari berbagai disiplin ilmu dan perawat.
Pada enam anak buah kapal yang menjadi bagian dari tim. Mereka mengaku rela meninggalkan tempat kerja sebelumnya.
Untuk bergabung dalam misi kemanusiaan.

Karena ingin berbakti dan beramal kepada teman-teman sesama-sama di pulau gitu. Terus.
Tantangannya itu kalau dulu di kapal pesiar selalu membawa bule-bule, tamu-tamu dari
Luar negeri, tamu-tamu asing. Sekarang kita bawa tim itu dokter dan pasien. Kapal ini dibangun.
Dengan biaya 5 miliar rupiah dengan diinisiasi alumni Fakultas Kedokteran Universitas Airlangga.
Kapal kayu ini berjenis pinisi, sepanjang 27 meter kali 7,2 meter. Kapal dibuat di galangan kapal.
Tradisional Galesong di Sulawesi Selatan. Pinisi dipilih karena menjadi ikon kekuatan.
Pelaut Nusantara. Misi besar Kesatria Airlangga selanjutnya berlayar ke Papua. Miftah Farid, Surabaya.